Ya, dan sudah bergabung bersama kami di studio CNN Indonesia, pakar komunikasi politik Hendri Satrio.
Selamat malam, Bang Henry.
Ini ada milenial-milenial baru yang baru saja diumumkan oleh Presiden Joko Widodo sebagai staf khusus Presiden untuk periode 2019.
Ini bagaimana Bang Henry memandangnya?
Ya, ini kan terobosan.
Saya tidak terlalu kaget karena memang inilah gaya Pak Jokowi.
Selalu menjadi pionir yang terdepan dalam sejarah.
Dia selalu ingin seperti itu.
5 tahun lalu pun begitu.
Inilah menteri luar negeri perempuan pertama.
Inilah menteri perempuan pertama dari Papua.
Nah, kali ini beliau mencoba terobosan-terobosan pertama-tama dari menteri dulu.
Kemudian yang selanjutnya ini para staf khusus.
Ya bagus-bagus aja.
Ini kan kebutuhannya presiden.
Presiden pengennya dia didampingi oleh anak anak muda.
Di samping dengan ada beberapa yang sudah senior, yang sudah ada.
Soekardi dan lain-lain.
Jadi ya nggak apa-apa.
Nanti kita lihat saja hasilnya seperti apa.
Hanya memang dalam proses komunikasi organisasi.
Terkadang ada faktor pengalaman.
Kemudian faktor kapasitas dan kapabilitas yang dipertimbangkan.
Saya sih tidak akan mempertanyakan kapasitas dan kapabilitas orang-orang yang sudah ditunjuk presiden.
Karena pasti presiden sudah melakukan.
Lainnya. Ini kan kalau tadi kita lihat di wawancara.

Hanya memberikan satu dua advice, tapi berkali-kali advice yang lebih baik.
Ini kan bidang-bidangnya kan ada dan kebanyakan kan saya lihat kreatif, pendidikan, dan ada satu financial.
Mau sampai di mana Pak Jokowi?
Gojeknya belum untung, kemudian ditempatkan sebagai Menteri Pendidikan.
Mungkin Pak Jokowi ingin Nadiem melakukan inovasi-inovasi kreatif, hal-hal baru di pendidikan.
Kan Nadiem juga sekolahnya hanya SD saja di Indonesia, itu pun swasta.
Jadi memang notabene pendidikan di Indonesia dia kertas putih tuh.
Perlu belajar banyak ya terkait hal itu.
Ya, perlu belajar dan dia bisa menggambar apa pun di situ.
Nah, terkait dengan tadi yang disampaikan tuh, satu yang menarik adalah bagaimana kemudian kapabilitas dan kredibilitas nih ya.
Dari para staf khusus ini ke depannya?
Kalau Bang Henry memandangnya seperti apa?
Itu para staf khusus kan tidak terlalu berkomunikasi atau in touch dengan masyarakat.
Dia justru memberikan masukan masukan kepada presiden.
Tugasnya seperti itu tuh stafsus.
Jangan kemudian mereka berpikiran bahwa walaupun ini kan kalau nggak salah setara eselon 1 stafsus.
Kemudian mereka harus bisa melakukan kerjasama kerjasama dengan kementerian kementerian lainnya.
Akan ada di mana? Ini sih memang amazing, cerita-cerita hebat.
Orang Indonesia, anak-anak muda di
Indonesia juga dulu banyak yang seperti ini.
Ini era keberuntungannya mereka lah.
Dan ini terjadi di era Pak Jokowi.
Jadi kita nantikan saja.
Seberapa didengarnya ya para staf khusus milenial ini kemudian nanti untuk memberikan masukan.
Oh, harusnya Pak Jokowi mendengarkan karena dia yang pilih kan.
Jangan sampai kemudian dia udah pilih kemudian dikacangin.
Yang penting pencitraannya berhasil.
Janji pencitraannya juga terpenuhi.
Bahwa akan menggrab millennials sebagai payback.
Karena milenial sudah memilih Pak Jokowi waktu Pilpres.
mudah mudahan gak seperti itu
Tapi saya yakin Pak Jokowi punya rencana rencana yang baik.
Rencana-rencana yang bagus.
Supaya milenials Indonesia, anak-anak muda Indonesia bisa lebih bersaing di dunia internasional.
Nah, mungkin ini salah satu juga yang menjadi pijakan Pak Jokowi dalam rangka visinya untuk meningkatkan SDM.
Kan tujuannya ada di SDM.
Nah, dengan hal ini, dengan ada staf khusus, mudah-mudahan presiden bisa lebih kaya pengetahuannya.
Sehingga pada saat presiden memberikan instruksi kepada menteri dengan masukan-masukan dari milenials ini, maka bisa terjadi.
Nah, ini memang yang menarik ada beberapa misalnya fintech.
Oleh Andi Taufan ya, yang merupakan CEO dari Amarta Microfintech gitu.
Ini kan masih kontroversial.
Kalau fintech itu di Indonesia sampai sejauh mana, kemudian untung atau tidak.
Nah ini tapi sebatas apa sih kemudian Pak Jokowi ingin memanfaatkan mereka?
Kalau anak-anak muda di Indonesia yang cerdas-cerdas, yang canggih-canggih seperti sekarang ini memang banyak.
Dan 7 orang yang terpilih oleh Pak Jokowi ini menurut saya adalah orang-orang terbaik.
Ada kan Inovator 4.0 yang dibentuk oleh Budiman dan kawan-kawan yang sudah mengumpulkan juga para anak-anak muda yang ada di seluruh dunia yang pintar-pintar.
Kemudian ya ini.
Sekarang Pak Jokowi sudah pilih ini.
Kalau memang ini eranya anak muda ya nggak apa-apa.
Nah, dari 7 nama ini Bang Henry, boleh tolong dipilih ini 3 nama yang kira-kira paling kompeten dan memang pas gitu untuk menjadi staf khusus presiden.
Dengan segala latar belakangnya dan juga kompetensinya pasti di bidang yang sudah ditentukan oleh Presiden.
Oh, kalau itu saya kurang pas.
Kalau mencari tiga nama itu.
Tapi yang jelas kepemilihannya itu memang kebutuhannya presiden banget.
misalnya di dunia ini
Di dunia pendidikan.
Nampak sekali ini banyak sekali orang-orang yang teman-teman yang berkecimpung di dunia pendidikan ada di sana.
Kitong Bersaudara yang tadi diwawancara itu juga pasti akan memberikan masukan yang sangat cerdas untuk pembangunan dari pinggir.
Karena nawacita yang pertama Pak Jokowi menempatkan itu pembangunan dari pinggir.
Billy yang pertama berarti ya sebagai orang yang memang pantas gitu.
ya ya paling memantas di sana
Saya rasa juga tepat karena memberikan masukan-masukan, akan memberikan masukan-masukan di dunia kreatif.
di bidang kreatif ya sesuai dengan
Dengan.
Dan Putri ini sangat menarik karena dia staf khusus presiden paling muda, 23 tahun.
jadi apa waktu dua puluh tiga tahun
Tiga tahun. Saya waktu itu masih ada di bangku baru kuliah, selesai kuliah ya.
Dan kemampuan Putri kan banyak dari sisi pengalaman, dari sisi sekolah, mungkin dari sisi kapital juga dia mumpuni.
Siapa yang tunarungu?
Angki menurut saya juga bisa memberikan masukan bagi presiden.
Tapi kalau yang lain-lain saya bukannya tidak ingin menyebutkan, tapi menurut saya sosok Ruangguru ini penting, tapi hampir sama dengan sosoknya Nadiem.
Kemudian hampir sama juga dengan sosok Billy gitu ya.
Tapi inilah sudah jadi pilihan Pak Jokowi dan kita tunggu saja masukan-masukan positifnya harusnya.
Dengan ada.
staff khusus dari bintang
staff khusus dari bintang
staff khusus dari bintang
Kemudian menteri-menteri milenials ini.
Pak Jokowi tidak kesulitan untuk menangani millennials-millennials yang berpotensi di Indonesia untuk perkembangan pembangunan Indonesia ke depan.
Dan lagi pula kan anaknya Pak Jokowi kan juga masih seumuran tuh, milenial. Wah.
Jadi ya ini akan menjadi titik tolak juga buat Pak Jokowi bahwa coba kita lihat para milenial yang sudah ditunjuk ini bisa nggak bersaing di.
Dunia masing-masing.
Dunia bisnis profesional mereka masing-masing.
Itu jadi juga bisa jadi benchmarking ke Mas Gibran nanti kira-kira.
Nah, itu menarik tuh Bang Henry.
Apakah kemudian pemilihan mulai dari menteri, kemudian juga ada staf khusus yang milenial, ini kemudian mengarah kepada persiapan putranya?
Atau seperti apa pola komunikasi politiknya?
Tahan dulu Bang Henry, karena CNN Indonesia Connected akan segera kembali.
Ya, masih bersama kami di CNN Indonesia Connected dan masih bersama saya di sini ada Bang Hendri Satrio.
Pakar komunikasi politik.
Tadi kita berbicara satu hal yang menarik nih, Bang. Ya.
Apakah kemudian gaya politik atau komunikasi politik yang dilakukan Presiden Jokowi saat ini dengan memilih jajaran menteri, kemudian juga staf khusus Presiden milenial ini ada kaitannya kemudian dengan persiapan

Enggak lah, terlalu jauh juga kalau kita menuduh ke sana.
Tapi memang Mas Gibran sosok milenials.
Dan misalnya para staf sus, kemudian para menteri, anggota DPR yang milenials ini berhasil menjalankan tugas-tugasnya, pasti akan lebih mudah buat Mas Gibran masuk ke dunia politik.
Misalnya kan hari ini dia sudah menyatakan akan masuk sebagai salah satu kandidat wali kota Solo misalnya.
Nah, kalau millennials ini berhasil, maka akan banyak lagi millennials-millennials, bukan hanya Mas Gibran, di daerah-daerah lain yang berusaha untuk tampil ke depan, menjadi wali kota, menjadi bupati, bahkan untuk menjadi gubernur.
Ya kali aja nanti kita punya wapres dan presiden yang juga millennials.
Hanya saja, Mef, ada yang kurang menurut saya di apa yang direkrut oleh staf khususnya.
Menurut saya Pak Jokowi harusnya juga merekrut milenials dari kalangan PNS.
Kenapa tuh, Bang?
Ini badan yang beda sendiri nih.
Ada birokrasi yang sangat kuat di sana.
Jadi kalau Pak Jokowi merekrut milenials yang dari PNS, pegawai negeri sipil.
Dia akan banyak mendapat masukan tuh.
Tantangan apa saja sih yang didapat sosok PNS millennials dalam bekerja gitu?
Sehingga pada saat beliau melakukan restrukturisasi birokrasi atau reformasi birokrasi, banyak masukan yang didapat gitu.
Mungkin mudah-mudahan saya Pak Jokowi mendengar.
Nanti ditambah ada beberapa PNS milenials yang masuk.
karena ini kan semuanya dari swasta ya
Iya, tapi kan sebelumnya juga memang ada staf khusus lainnya.
Apakah kemudian itu mereka lah yang akan meng-cover?
Iya, tapi kan bukan millennials.
Bukan milenials dan seingat saya staf khusus yang sudah ada pun belum ada yang dari PNS.
Jadi kalau mau komplit menurut saya ada Pak Jokowi angkat satu milenial dari PNS.
Selain mungkin adanya birokrasi yang masih menjadi salah satu tantangan begitu ya bagi pemerintahan.
Dan juga terutama ini pada staf khusus milenial yang mayoritas ini adalah pihak dari pihak profesional begitu ya.
Apa saja sih Bang kemudian tantangan-tantangan lainnya yang nantinya ke depan akan dihadapi oleh para staf khusus milenial ini?
Ya, mereka pasti akan menghadapi kebijakan-kebijakan yang sudah ajek.
Yang sudah dibuat oleh birokrasi yang sudah lama.
Visi presiden yang berkali-kali beliau mengatakan tidak ada visi menteri, ada visi presiden, itu memang harus diterjemahkan.
Dan para milenials ini juga harus mampu menerjemahkan visi presiden.
Jangan sampai kemudian mereka memberikan masukan kepada presiden yang tidak sesuai dengan visi presiden yang sudah disampaikan.
Kemudian yang kedua, millennials, ini saya mengajar di Paramadina dari 2007 dan semakin ke sini semakin ketemu dengan anak-anak.
Berbagai macam bentuk-bentuk millennials ya, pola-pola.
Sekarang ini cara komunikasinya memang agak berbeda.
Nah, ini mereka harus beradaptasi nih sebagai anak baru gitu ya.
Mereka tidak harus mengikuti gayanya, tapi beradaptasi.
Bagaimana mereka menghormati senior yang sudah ada.
Ingat di istana itu banyak sekali pegawai-pegawai birokrasi yang sudah melayani sejak zaman Presiden Soeharto.
Nah, itu dari situ saja mereka harusnya bisa menjalankan unggah-ungguhnya sebagai staf khusus.
Pasti ada gegap budaya.
Pasti ada gegap budaya.
Mereka pasti akan sangat bangga sekali menjadi staf khusus.
Tapi jangan lupa.
Ada tanggung jawab yang sangat besar.
Di sana bukan saja dari sisi kapasitas, kapabilitas, tapi dari sosial dan pergaulan.
Jangan mungkin Anda akan iri dengan teman-teman milenials lain yang masih bisa bebas.
Bergerak mengikuti maunya.
Tapi pada saat Anda menjadi staf khusus.
Maka mata Indonesia akan tertuju kepada Anda.
Jadi nikmati jabatan sebagai staf khusus dengan dewasa dan bertanggung jawab.
Terakhir Bang, apa harapannya nih terhadap 7 staf khusus milenial yang baru saja tadi diumumkan oleh Presiden Joko Widodo?
Saya mengharapkan Presiden Jokowi bisa menelurkan sebuah kebijakan yang memang spesial untuk anak muda.
Dan berpengaruh bagi pembangunan di Indonesia ke depan.
Jadi pada saat nanti Pak Jokowi selesai di 2024.
Ada legacy-legacy untuk Indonesia.
Ada legacy-legacy untuk anak-anak millennials.
Yang baik dan bagus dalam melanjutkan pembangunan di Indonesia.
Itu yang menurut saya tepat.
Jangan sampai kemudian anak-anak milenials ini.
Ini kan gini kalau di politik itu, Mev.
Ini mau tidak mau, suka atau tidak suka.
Teman-teman yang diundang sebagai staf khusus.
Saat ini diangkat jadi staf khusus, itu di jidatnya ada stempel Jokowinya. Yep.
Nah, kalau di politik itu tidak menguntungkan.
Karena akan misalnya nanti berganti.
Berkotak-kotak ini adalah orangnya Jokowi.
dan anda masih dua puluh tiga tahun masih dua puluh lima tahun
jangan kecewa nanti
Tahun.
jangan kecewa nanti
jangan kecewa nanti
Misalnya Anda dihukum.
Bukan dihukum ya.
Ada perlakuan politik yang tidak biasa.
Jadi misalnya karena Anda 23 tahun.
Pernah jadi staf khusus.
Bisa saja Anda akan terus-menerus mendapat cap sebagai orangnya Jokowi.
Tapi kalau kemudian Anda mau masuk ke politik.
Maka ada perhitungan-perhitungan yang harus Anda selesaikan.
Dan harus Anda hadapi.
Apalagi presidennya ternyata yang berbeda partai politik.
Atau berbeda dengan Pak Jokowi.
Periode selanjutnya ya.
Tapi yang pasti di 5 tahun ini kita semua berharap agar tugas yang sudah diberikan oleh Presiden Jokowi ini.
Dapat dijalankan dengan baik.
Dan saatnya ini para millennials membuktikan bahwa millennials mampu untuk membuat Indonesia lebih
Yang paling penting, jangan kecewakan millennials-millennials Indonesia lainnya.
Karena di tangan Anda kepercayaan itu dibuat.
Jangan sampai kemudian Anda menyia-nyiakan kesempatan ini.
Imbasnya ke milenial seluruh Indonesia.
Wah, luar biasa. Terima kasih banyak, Bang Hendri.
Atas obrolannya di malam hari ini.
Kita sama-sama menunggu ya.
sudah bang terima kasih banyak
karena kita milenials gak boleh pulang malam malam
Iya, jadi kita tunggu ya nanti bagaimana sepak terjang dari para milenials ini.
Terima kasih banyak, Bang Henry.
Sudah bergabung bersama kami.